Oh iya. Sebenarnya aku nggak biasa ada perempuan gini.
Apa kamu mau tidur di rumah?
Ibu. Aduh, Kak, perut Rima lapar banget. Itu ada pohon kelapa, Dek.
Lumayan lah buat ganjal perut.
Biar nanti kakak yang naik ya.
Susah juga naik pohon.
Tenang sayang, kamu udah gak apa-apa kok.
Hmm.
Enak sekali.
Tempel lagi ya, Kak. Enak ya? Loh, kok banyak makanan?
Dari mana tuh anak-anak dapat makanan?
Pak, kok makanan diambil?
Mirna, kamu mencuri makanan ya?
Enggak, Pak. Kak Mina nggak nyuri makanan kok.
Itu harus dihukum, tau nggak?
Mas, jangan, Mas.
Aku yang memberikan mereka makanan.
Aku saudara jauhnya Naimah.
Namanya Bibi Kenanga, Pak.
Iya, Pak. Bibi Kenanga itu nolong Kak Bina waktu jatuh dari pohon.
Kebetulan tadi aku udah siap.
Kok bengong? Ini makanannya, ayo dimakan.
Sama-sama, udah kewajiban aku kok, Mas.
Ganti namanya untuk ngurusin Mas.
Iya. Hai, Bibi boleh ikutan main nggak? Boleh.
Enggak mau.
Akrab sekali kenal sama anak-anakku.
Sama Rima sudah saya tidurkan ya.
Makasih ya, kamu udah ngurus.
Sebenarnya aku nggak biasa ada perempuan gini.
Kamu mau tidur di rumah butut ini?
Iya Mas, nanti aku nginep di sini aja.
Oh iya, tadi kamarnya Mas sudah aku rapikan ya.
Jadi sekarang lebih baik Mas istirahat dulu.
Kalau aku gampang, aku nanti bisa tidur di sini.
Cantik.

Perasaan tadi di sini.
Kok nggak ada ya? Bikin kaget aja, kodok.
Farid gak boleh tahu siapa.
Aku sebenarnya.
kau jadilah jari super yed driven pusat pht
Sampai jumpa.